Akhirnya kita bisa makan juga, Mir.
Gila, lapar banget gua dua.
Pemirsa, sekarang kami melaporkan berita tentang penculikan seorang gadis yang bernama Opi. Setelah gadis
Itu disekap selama seharian penuh di dalam hutan.
Akhirnya ia bisa dibebaskan oleh teman-temannya.
Sayangnya, para pelaku penculikan belum dapat tertangkap.
Saat ini mereka masih buron.
Aduh, gak kuat gue.
Gak kuat gue.
Gue mesti duduk.
Gue makin dendam aja.
Makin dendam gue sama si Mary.
Kebangetan banget tuh anak.
Aduh, sakit banget kaki gue.
Sakit nih, Mir, digebukin.
Untung kita bisa lepas ya.
Kalau kagak habis kali kita dimakan kampret tuh.
Udah buntung kayak begini lu masih bilang untung.
Dasar lu ya bener-bener dodo.
Gua kepret lu lama-lama lo.
Masa untung.
Mana?
Dari sekolah lah, Be.
Dari dulu gua keren.
Kalau Babe nggak keren mah anaknya nggak mungkin keren kayak gini.
Kok nggak marah-marah, Be? Ah, gua lagi senang.
ntar tiga hari sih masih di depan radiata kan apa
Dong, Be. Ngelunjak lu ya, duit mau buat apaan lu? Enggak jadi deh. Mau pergi. Ya, Be. Masya Allah, tuh orang udah tua, kagak inget umur apa. Kesempatan.
Dompetnya ketinggalan, gua ambil semua aja deh. Apaan nih?
Syukurin lo kecelek. Sialan, gue dikerjain lagi sama Babe. Abang udah beli karcisnya, yuk. Ah, ntar dulu.
Aja mau masuk aja. Lagi nontonnya di Misbar. Orang mah di mall kayak orang-orang tuh. Bagus, banyak orang tempat.
Enak. Ini begini. Eh dengerin, ini Misbah tapi bonafit.
Munapit, munapit matamu soek. Enak aja. Ya Misbar tetap aja Misbar, gerimis bubar begitu. Mana filmnya.
Horor lagi. Saya kan takut. Ada abang yang, ada abang, dia takut apa sih orang? Yang mulu dah. Pokoknya ntar.
Kalau saya takut gimana nih? Ya, iya kan ada abang. Aduh, sumpung deh hidung gua.
Terlantar kayak lo.
Kita kan temen.
Ya masa temen lagi susah lu nggak mau bantu sih?
Bukan begitu, tapi.
Lo boleh tidur di sofa.
Tapi jangan dilerin.
Gue beli sofa mahal tuh.
Jack, thank you banget ya.
Yaudah deh, nah.
Sekarang gue mau nyanyi satu lagu buat lo.
Jangan, jangan, jangan.
Mendingan lo diem aja deh.
Daripada lo nyanyi.
Kuping gua hancur, rusak, pusing gua denger lu.
Gue tuh suka nyanyi.
Buat orang yang baik kayak lo.
Ya, nah lu seneng, gue juga seneng.
Lebih baik lo diem.
Gue lebih demen kalau lo diem ya.
Kita bisa makan juga, Mir.
Gila, lapar banget gua dua.
Pemirsa, sekarang kami melaporkan berita.
Tentang penculikan seorang gadis yang bernama Opi.
Setelah gadis itu disekap selama seharian.
Penuh di dalam hutan.
Akhirnya ia bisa dibebaskan oleh teman-temannya.
Sayangnya, para pelaku penculikan.
Belum dapat tertangkap.
Saat ini mereka masih buron.
Kalau sampai orang-orang di sini tahu.
Kita di sini mati kita.
Tidak mungkin di.
Terus gimana kita nih?
Kabur dong.
Cari kesempatan.
Nabil, Ismi, ka dieu.
Bagi Anda yang melihat kedua orang ini,
Harap segera melapor ke kantor.
Jadi buron geuningan.
Teu bisa keliaran ke mana-mana deui.
Siga tikus ketangkep sia.
Bos lo tenang aja.
Si Mirna gak bakal berani gangguin Mofrok.
Nabil akan keluarin jurus.
Kemarin saja disuruh ke jurang.
cukup juang teman isi
Mover belum tahu aja keahlian aneh.
Ane punya ahli jurusan ular ngesot.
Ana buktiin nanti.
Makan ular nih. Pangan, pangan, pangan.
Masuk, kabur.
Eh.
Ngatain gue setan.
Wah.
Emangnya gua setan?
Ntar gue gigit sekalian.
Sini sarapan dulu.
Eh, nggak usah deh, Nya.
Aku mau langsung berangkat ke sekolah aja.
Tadi lapar sih, tapi sekarang udah gak nafsu.
Biar kata makan sama jengkol juga.
Ya, jangan belagu. Lu biasanya juga suka sama jengkol.
Nah, kalau di sekolahan temen lu pada ngatain,
Cuek aja, masing-masing bacotnya.
Lah, kamu teh kalau makan teh pelan-pelan.
Ini siga dedemit.
Gitu makanna. Seperti.
Makan seminggu kamu teh. Tante.
Nya. Emak kamu teh emangnya ka mana wae?
bos nya jadi toxins
Mani karunya pisan. Cek cek.
Ya ampun, Ra.
Sarapan punya gue lo makan juga.
Gue tuh lapar banget. Lagian gue kira lu gak mau makan.
Jadi gue makan yang punya lo.
Sudah tuh kalian teh jangan berdebat soal makanan.
Lagian juga masih banyak makanan di belakang.
Sok atuh Tante ambilin ya.
Nggak usah, Tante. Kita juga udah mau berangkat kok.
Udah telat. Yuk.
Oke, Tante, aku juga berangkat ya. Takut telat.
Ya sudah hati-hatinya.
Lah, kamu teh kenyang buat seminggunya.
Makan tuh gitar.
Bakalan gue duluan yang ketemu Laura, bukan elu.
Eh, awas lu ya.
Tinggal di Permata Hijau.
Kamu tinggal di mana?
Lampu hijau, Pak.
Ya udah, jawab.
Mengurus anak dan merawat anak di sini dengan baik.
Jangan ajari anak kalian hanya ilmu duniawi.
Tapi juga ilmu akhirat.
Ajarin mereka mengaji.
Yang akan menyelamatkan kalian di akhirat nanti.
Bukan HP anak kalian.
Bukan ijazah mereka.
Anak yang soleh dan soleha.
Dari mana aja, udah lama gak ke sini.
Bagja teh ke kota sama ke tempat teman.
Oh, mari masuk.
Gak usah, Mak.
Takutnya terjadi apa apa.
Kalau dia di jalannya sendirian.
Dede.